Dalam Liga Sepak Bola Virtual tahun ini, total 10 tim akan tampil pada Liga 1 dan 9 tim pada Liga 2.
Sementara itu, Piala eFootball Indonesia akan diikuti oleh semua tim peserta.
Memainkan game eFootball 2023, kompetisi Liga Sepak Bola Virtual yang sudah memasuki musim keempat ini direncanakan mulai bergulir akhir Oktober tahun ini.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, Liga Sepak Bola Virtual musim ini akan mempertandingkan game dengan format konsol dan mobile.
Sebenarnya kalau berbeda karena sekarang industri mobile yang seperti kita tahu bahwa mobile gaming lagi berkembangnya, berkembang begitu pesat, dan IVEL mengambil kesempatan itu untuk memberikan wadah ke komunitas mobile juga sih, Mas.
Jadi kita mau coba nge-combine antara yang udah kita kembangin yaitu konsol, dan sekarang yang karena konsol udah maju, sekarang kita mau ngembangin yang mobile.
Satu hal menarik lainnya dalam Liga Sepak Bola Virtual tahun ini adalah tampilnya pemain asal Spanyol Alex Alguacil.
Yang pernah memperkuat tim.
Football Barcelona dan Chomkata Yuparapat asal Thailand.
Keduanya akan memperkuat tim Bali United.
Persaingan untuk memperebutkan gelar juara juga dipastikan akan berlangsung sengit dengan tampilnya juara dunia eFootball 2022 Asgard Azizi yang bakal memperkuat tim Bhayangkara FC.
Player Indonesia itu bisa dibilang jago-jago ya.
Levelnya udah hampir sama.
Tapi saya insya Allah tetap percaya diri, apalagi tim saya sekarang sama bareng Akbar Paudi, juara konsul juga kemarin.
Jadi insya Allah target juara itu bisa tercapai lah. Amin.
As a competitor, as a player, I always looking forward to have a new goals, a new challenge myself, and I want to be competing in the best places. And I
Think right now Indonesia reaching new levels of esports, and right now is one of the most important competition to play alongside.
So that's why I'm here, not?
Tahun ini, Trilogy of EVLeague akan menyediakan total hadiah 500 juta rupiah.
Yang merupakan salah satu jumlah hadiah terbesar dalam kompetisi sepak bola virtual di Indonesia.